Masalah kamu itu sebenarnya apa?
Jangan kamu pendam di hati kamu.
Nanti malah memberatkan kamu.
Kunci semua pintu dan jendela, Bu.
Pernah menanam bibit permusuhan.
Nanti kalau kau sudah
Kau akan tahu siapa kami.
Muhammad.
Kenapa dia belum pulang juga?
Ampun Tuan, ampun.
Aku hanya disuruh seseorang.
Dia hanya ingin kau menjauhi Farida, Tuan.
Silahkan duduk, Kakang.
Aku datang ke sini.
Bukan untuk membicarakan tentang kita.
Tapi aku mau membicarakan tentang anak anak kita.
Apa selama ini kamu tidak tahu?
Kalau Farida dan Sembara itu.
Sudah saling mencintai.
Ini bukan gurauan.
Mereka sudah saling jatuh cinta.
Tidak mungkin, Kakang.
Mereka itu baru saling mengenal.
Jadi tidak.
Mungkin mereka jatuh cinta.
Itulah yang terjadi.
Mereka sudah saling mencintai.
Dan aku mohon pada kamu untuk.
Kalau paman datang hanya untuk membujuk ibu saya.
Agar saya menjauhi Farida.
Paman tidak perlu repot-repot.
Apalagi sampai mengutus tukang pukul.
Untuk membuat saya menjauhi Farida.
Ibu tidak mengerti maksud kamu.
Saya tahu diri, Paman.
Farida mempunyai calon.

Saya tidak akan pernah mendekati calon istri orang.
Mahardika.
Biar aku yang menghadapi dia.
Rasakan ini harimau jelek.
Kenapa dibiarkan kabur, Biung?
Kenapa siluman harimau itu menyerang Biung?
Aku iki ora budheg, ndak tuli.
Ada apa toh?
Teriak-teriak panggil nama.
Pasti Mbak Yu kan?
Yang sudah menyuruh tukang pukul untuk memukuli Sembara.
Apa betul itu?
Memang Bude yang nyuruh tukang pukul itu untuk mukuli Sembara.
Kamu ndak terima?
Kenapa Bude melakukan ini semua?
Loh, kok pakai nanya?
Ya untuk memberi pelajaran anak kampung itu dan janda nggak jelas itu.
Biar tahu mereka itu siapa.
Kamu ndak tahu kan?
Rencana Mariamah itu licik sama kamu.
Dia sengaja menyuruh anaknya untuk deketi kamu.
Ya Allah, Bude.
Bunda tuh terlalu picik.
Bibi Mariam dan Sembara tuh orang baik. Farida.
Kamu ini orang tua lagi bicara.
Main lari-larian.
Kamu ini anak kemarin sore nggak tahu apa-apa di sini.
Budemu ini sudah makan garam dunia.
Jadi tahu mana yang baik dan mana yang pura-pura baik.
Apa yang Mbak Yu lakukan itu sudah keterlaluan.
Kok mencla-mencle ngomong ndak genah begitu?
Kemarin kamu setuju dengan pernikahan Mardian.
Sekarang kamu menyetujui percintaan Farida yang ndak ngena itu.
Bayu, tapi aku hanya ingin Farida itu bahagia.
Memang kamu pikir kalau Farida bisa menikah dengan si Sembara itu?
Cuman karena sepetak dua petak tanah dia itu.
Lama-lama dia akan miskin seperti Mariama.
Udah ndak ada tapi-tapian.
Di sini aku yang menentukan kebahagiaan keluarga ini.
Dan kamu harus menyetujuinya.
Kalau sampai kamu bertemu atau menemui Sembara lagi.
Budemu ini akan mengirimkan tukang pukul lebih.